Saat ini Ade Armando dirawat di ruangan HCU Rumah Sakit Siloam, Jakarta.
Menurut keluarga, kondisi Ade Armando saat ini sadar dan mampu berbicara.
Termasuk mengingat kronologi kejadian penganiayaan.
Ia juga sudah sempat diperiksa penyidik dari Polda Metro Jaya terkait kejadian yang menimpanya.
Meski demikian, pihak rumah sakit enggan membeberkan kondisi detail Ade Armando.
Rumah sakit juga enggan mengungkapkan sampai kapan Ade diperiksa.
Kondisi Ade hanya diungkap oleh Pergerakan Indonesia untuk Semua yang dideklarasikan Ade Armando beberapa bulan lalu.
Kalau untuk komunikasi, alhamdulillah ya, Bang Ade itu baik. Jadi.
Ngobrol gitu, ketawa gitu kalau ini baik.
Gitu. Jadi mungkin kita berdoa dengan melihat situasi seperti itu, Bang Ade akan cepat membaik.
Sementara itu, kuasa hukum menegaskan kedatangan Ade Armando ke lokasi demo pada Senin lalu.
Adalah untuk mendukung.
Aksi mahasiswa yang menolak masa jabatan presiden tiga periode. Ia juga meminta agar
mencoba apa namanya memprovokasi atau apa tidak ada
Saat ini kepolisian telah menangkap sejumlah tersangka penganiayaan terhadap Ade Armando.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.